Good morning, episode kali ini akan kami awali dengan cuitan akun Twitter resmi Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Yang membuat heboh jagat media sosial.
Ada pemandangan aneh di akun Twitter Presiden Joko Widodo hari Rabu siang.
Akun resmi yang biasa digunakan tim komunikasi presiden untuk membicarakan kebijakan dan tanggapan Jokowi itu.
Tiba-tiba mencuit mengenai girl band JKT48.
Inilah cuitan dari akun Presiden Joko Widodo yang menghebohkan netizen tanah air.
Pada cuitan itu, akun @jokowi membalas cuitan dari akun fanbase salah satu member girl band ternama JKT48.
Yang membahas mengenai Senbatsu Uza.
Senbatsu sendiri artinya adalah kelompok dalam grup yang terpilih membawakan single tertentu.
Kelompok ini bisa dipilih langsung oleh manajemen atau fans.
Grup JKT48 memang memiliki puluhan member, sehingga tidak semua member tampil ketika manggung.
Sementara Uza adalah salah satu single yang akan dibawakan grup JKT48.
Setelah heboh jadi perbincangan, pihak istana pun tidak tinggal diam.
Dikutip dari detik.com, Deputi Bidang Protokol, Pers dan Media Sekretariat Presiden,
Bey Mahmudin menyebut admin yang memposting cuitan tersebut telah dibebas tugaskan.
Namun nasi telah menjadi bubur.
Meski telah diklarifikasi dan dihapus, cuitan dari akun presiden itu pun langsung menjadi meme dan viral di media sosial.
Seperti cuitan dari akun Bima Danta Prakosa yang mengubah topik kuis Jokowi.
Hingga akun Gera Rizky yang menyambungkan cuitan lama Presiden Jokowi dengan generasi JKT48 yang berbeda-beda.
Terlepas dari itu, akun Presiden @jokowi.
Di Twitter kini telah beroperasi dengan normal.